Panitia seleksi calon pemimpin Komisi Pemberantasan Korupsi hari ini membuka pendaftaran.
Seluruh persyaratan calon pendaftar pemimpin KPK diharapkan dapat dipenuhi dengan baik.
Sehingga tidak mengganggu tugas di Komisi Anti Rasuah tersebut.
Panitia seleksi calon pemimpin KPK membeberkan sejumlah persyaratan dan proses seleksi.
Selain seleksi administrasi, calon pemimpin KPK akan melewati uji kompetensi dan wawancara.
Pansel juga mengharapkan bantuan dari institusi media untuk memberi masukan.
Dan melakukan penelusuran calon pemimpin KPK.
Pendaftaran. Pansel membuka pendaftaran mulai Senin ini hingga 4 Juli 2019. Hari ini adalah hari pertama pendaftaran kami buka. Jadi untuk prasyarat syarat-syarat seleksi pertama selesai, kami akan masuk kepada uji kompetensi, di mana para calon akan diminta untuk mengikuti uji kompetensi berupa objective test, multiple choice, kemudian juga penulisan makalah.
Pada waktunya nanti. Dan kemudian setelah itu kami akan mengadakan profile assessment oleh satu lembaga human right development yang human right resources yang bagus.
Untuk meneliti mengenai unsur-unsur psikologi.